Sebuah video yang menampilkan tarian seronok di event Lomba Kicau Burung.
Mendadak viral di sejumlah media sosial di Surabaya.
Akibat video ini penyelenggara dan penari diperiksa polisi.
Karena dituding melanggar undang-undang pornografi.
Inilah video yang menampilkan aksi tarian erotis saat event lomba kicau burung.
Yang digelar di lapangan Koblen, Surabaya beberapa waktu lalu.
Dalam video ini, penari terlihat saling beradu tari dengan sejumlah peserta.
Di depan puluhan pengunjung lomba lain.
Bahkan sempat terlihat pengunjung tak segan memberikan saweran di bagian tubuh salah satu penari.
Setelah menjadi viral di sejumlah media sosial dan cukup meresahkan masyarakat.
Polisi langsung bergerak cepat memeriksa lima orang tersangka.
Yakni penyelenggara dan penari.
Setelah kami mendapatkan informasi.
Memanggil untuk panitia.
Kemudian kita minta keterangan untuk hari ini.
Nanti apabila sudah memenuhi unsurnya.
Kita akan terapkan undang-undang pornografi.
Dari keterangan penyelenggara,
Tarian tersebut sengaja dihadirkan untuk menghibur pengunjungnya.
Namun jika terbukti mengandung unsur porno aksi.
Pelaku akan dijerat undang-undang tentang pornografi.
Francisca Wijaya, Surabaya.